Tadi aku dengar sendiri.
Dia merasa lebih baik darimu, Rangga Buana.
Dan dia merasa bisa menyaingimu.
Bahkan dia mengajak aku untuk membela Rangga Buana.
Aku tidak sama sekali membawa Nyai Gelis Membelot.
Untuk setia kepadamu.
Tapi ternyata Nyai Gelis yang sangat gelis ini.
Benar-benar setia kepada.
Beristirahatlah, putraku Kian Santang.
Aku
Kasihan dia. Dari tadi.

Kau itu pengecut.
Mahesa bocah gemblung.
Baru begini saja kau takut.
Bagaimana memimpin pemberontakan kerajaan?
Aku sangat tidak suka.
Kalau kamu membanding-bandingkan aku.
Dengan si Rangga Buana.
Karena itu sangat tidak pantas, Maesa.
Sangat begitu hebat.
Dibandingkan Rangga Buana, Mahesa.
Apa yang sedang kamu lakukan di sini?
Aku sedang menjalankan tugas dari Nyi Rompang.
Untuk mencari Kuranda Geni.
Aku bertemu dengan kalian di sini.
Di hadapan Rangga Buana kau bersikap manis.
Tapi ternyata di belakang kau bersikap seperti musuh.
Aku tadi hanya bermain-main.
Cuma bergurau saja, Nyai.
Tak bergurau pun tak.
Biar nanti sekalian kau jajal kanuragan Ranggabuana.
Dan kenapa aku harus menjajal ilmu kanuragan?
Jujur, Nyai, jujur.
Kalau aku bertarung kanuragan dengan Rangga Buana.
Aku pasti akan kalah, Nyai.
Tapi kalau masalah kecerdikan.
Aku Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Yang paling cerdik, Nyai Gelis.
Bagaimana kalau Nyai?
Bergabung dengan kami.
Membelot dari saudaraku Rangga Buana.
Dan kita akan memimpin pemberontakan sendiri, Nyai.
Kalau Nyai Gelis yang hebat ini bergabung dengan kita.
Siliwangi, Ranggabuana, bahkan Kurandagini akan mudah.
Kita singkirkan.
Bukan begitu, Mahesa?
Aku tidak akan pernah bergabung dengan kalian.
Aku bukan orang bodoh yang bisa kalian hasut dengan mudah.
Mumpung tidak ada Rangga Buana.
Dan mumpung dia sendirian.

sebelum naik negeri
ranggabuana mendatangkan pijak gewoon
Aku

Apa yang kalian lakukan?
Tidak ada apa-apa, saudaraku.
Tidak ada apa-apa.
Tadi aku dengar sendiri.
Dia merasa lebih baik darimu, Rangga Buana.
Dan dia merasa bisa menyaingimu.
Bahkan dia mengajak aku untuk membela Rangga Buana.
Aku tidak sama sekali membawa Nyai Gelis Membelot.
Tapi aku hanya ingin menguji Nyai Gelis untuk setia kepadamu.
Tapi ternyata Nyai Gelis yang sangat gelis ini benar-benar setia.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa